Didampingi Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Sabtu siang Presiden Joko Widodo bertolak ke Riyadh, Arab Saudi.
Untuk menghadiri Arab Islamic American Summit yang dibuka pada 21 Mei.
Presiden Jokowi menjadi salah satu pembicara.
Dalam acara yang dihadiri sekitar 55 kepala negara.
Termasuk Amerika Serikat.
Presiden Jokowi menyatakan akan membahas masalah keamanan.
Seperti tentang radikalisme dan juga terorisme.
Dalam KTT Islam Amerika pertama tersebut,
Pemerintah Indonesia juga akan menyampaikan pendekatan diplomasi.
Dalam rangka kerjasama internasional.
Untuk membahas akar terorisme dan radikalisme.
Untuk pertama kali, Presiden Jokowi hadir satu forum.
Dengan Presiden Amerika Serikat yang baru, Donald Trump.
Acara tersebut dihadiri pula oleh Sekjen PBB Antonio Guterres.
Sekjen Oki Yusuf bin Ahmad Al-Usaimin.
Dan Sekretaris Liga Arab Ahmad Abdul Gaid.
Jadi Arab Islamic American Summit ini sangat penting bagi Indonesia.
Karena akan dibahas kerjasama internasional.
Untuk melawan radikalisme dan terorisme.
Kita akan berbicara secara detail di situ.
Dan pertemuan ini dihadiri 55 kepala negara, kepala pemerintahan.